Tempe orek, ayam, bebek goreng, atau sate.
Paling enak disantap pakai nasi putih hangat.
Makanya beras putih lebih dipilih masyarakat Indonesia dibandingkan beras tipe lainnya.
Kalau saya lebih suka beras putih ya.
Nggak tahu, pokoknya rasanya lebih enak beras putih.
Cobain nasi merah cuman nggak terlalu, saya nggak terlalu cocok.
Karena seratnya lebih tinggi ya, jadi saya kurang cocok.
Jadi lebih sering nasi putih.
Sebenarnya sih kalau saya sendiri sih tergantung lauknya ya.
Kalau nasi sih hampir sama aja.
Jadi kalau mau putih atau merah, kalau lauknya enak sih enak aja.
Nasi putih merupakan sumber karbohidrat penuh nutrisi seperti serat, protein, dan magnesium.
Tapi sebaiknya porsinya dibatasi ya.
Sampai 150 gram saja sekali makan.
Hanya porsinya saja yang perlu diperhatikan.
Punya penyakit metabolik seperti diabetes.
Itu yang memerlukan takaran khusus untuk nasi.
Karena untuk nasi putih indeks glikemiknya tinggi.
Mudah terpecah menjadi gula sehingga mudah terserap oleh tubuh.
Selain meningkatkan kadar glukosa darah,
Terlalu banyak nasi putih bisa menyebabkan kenaikan berat badan.
Tenang, ada sejumlah alternatif pengganti nasi putih kok untuk memenuhi kebutuhan karbohidrat kita.
Jika Anda sedang diet atau ingin menurunkan kadar gula darah,
Maka ada sejumlah alternatif nasi yang direkomendasikan oleh ahli gizi.
Pertama adalah nasi merah.
Nah, nasi merah mengandung serat yang lebih tinggi daripada nasi putih dan merupakan kompleks carbohydrate.
Sehingga tubuh akan mencernanya lebih lama.
dan akan membuat nasi putih lebih keras

Kedua adalah shirataki.
Sehingga sangat rendah kalori.
Nah, ketiga adalah quinoa.
Quinoa merupakan biji-bijian yang termasuk dalam superfoods.
Nah, superfood karena quinoa mengandung nutrisi yang sangat beragam.
Termasuk vitamin B, antioksidan, zinc, protein, dan serat.
Nah, ubi ini bisa digantikan sebagai
Alternatif nasi karena bisa disajikan dalam bentuk kukus, lalu direbus atau digoreng.
Ubi juga mengandung banyak sekali nutrisi seperti vitamin B, C, kalium, dan juga serat.
Karmel Mursalim, Edwin Arman, Jakarta.